Promo diskon selalu menggiurkan untuk para pecinta belanja.
Tapi apakah promo Harbolnas 11.11 ini menguntungkan atau justru bikin kantong kering nih ya?
Nah, sudah tersambung via telepon seorang perencana keuangan, ada Safir Senduk di sana.
Selamat malam, Mas Safir.
Selamat malam, selamat hari belanja.
Selamat hari belanja. Walaupun saya ya kayak belum belanja apa-apa ya.
Terutama buat para jomblo ya.
Ya, buat para jomblo yang hari Singles Day ini kayaknya banyak banget promo khususnya di Alibaba ya.
Kalau kita lihat di beberapa e-commerce nih ya.
Kayaknya mereka banyak banget bikin flash sale, kemudian ada diskon gede-gedean.
Ada juga bebas ongkir. Ini yang kemudian seolah-olah memanipulasi masyarakat.
Untuk ayo beli di kita, ayo mengeluarkan uang di kita.
Tapi memang manipulasi itu terjadi nggak sih di e-commerce?
Enggak, kalau saya lihat memang itu kalau kita bilang manipulasi ya enggak juga.
Karena memang tugasnya penjual adalah menjual barangnya ya.
Dan tugasnya mereka adalah mencari tema apa yang bisa kita sesuaikan.
Seperti yang Anda bilang tadi, mungkin kerjaannya Jack Ma ya.
Awalnya mungkin para jomblo lagi merayakan ini.
Kemudian dibuatlah hari di mana para jomblo bisa membeli barang-barang itu untuk pasangannya.
Akhirnya menjadi hari belanja gila-gilaan itu.
Memang tugas penjual adalah mencari tema sesering mungkin.
Mencari tema diskon sebanyak mungkin.
Supaya apa yang penting orang beli, orang beli, orang beli.
Seperti itu. Jadi ya jangan bilang manipulasi juga lah gitu.
Cuma, nah ini dia.
Mungkin bisa yang salah kalau saya bilang adalah.
Kalau tadinya kita nggak butuh, kita jadi merasa butuh hanya karena kita lihat pertama ada diskon.
Hanya karena kita lihat apakah ini Valentine kek, apakah ini.
Jadi sebenarnya kita nggak butuh, tapi karena ada tema-tema itu kita jadi merasa butuh.
Itu saya pikir yang salah.
Tapi penjualnya nggak salah, uang tugas dia adalah menjual sebanyak mungkin.
Dan dia nggak salah.
Yang buat, nah kalau cuma masalahnya lah.
Yang harus kita lakukan dari sisi customer adalah.
Kita emang butuh dulu barang itu.
Nah, nanti kalau memang ada hari belanja nasional, kayak hari belanja para jomblo dan lain sebagainya.
Anggap aja itu kebetulan yang akan ngasih kita bonus.
Karena pada hari-hari seperti itu pasti akan ada diskon tambahan kayak ongkir gratis dan lain sebagainya.
Jadi pastikan kita memang butuh dulu.
Baru kita beli, baru kita sambil kita merasa butuh.
Asal nggak urgent-urgent banget, tapi kita merasa butuh.
Kemudian kayak sniper, kita nunggu orang lewat nih.
Sasaran kita lewat. Begitu sasaran kita lewat, yaitu hari belanja.
Apalah segala macam itu.
Baru kita eksekusi pembeliannya gitu.
Nah, oke, sebelum mengeksekusi nih.
Mas Safir Senduk sebagai perencana keuangan.
Kalau dari pendapatan kita.
Misalnya let's say pendapatan 1 juta.
Ada nggak sih angka atau beberapa persen?
Yang memang kita bisa sisihkan untuk berbelanja khususnya di hari belanja online ini?
Kalau misalnya kita bicara persen banget, ini kan bukan investasi ya.
Dan lain sebagainya, enggak. Karena.
Biar bagaimana belanja ini memang barang konsumtif adalah hal yang kita butuhkan.
Hal yang kita perlukan.
Masalah kita belanjanya online atau bukan online itu kan hanya medianya saja.
Tidak ada ininya.
Tapi saya pikir begini.
Itulah mungkin yang bisa kita gunakan.
Ukuran-ukuran standar yang mungkin kita bisa pakai.
Oke, jadi harus belanjanya bijak ya.
Ngeliat dulu kantongnya nih, ada atau enggak.
Mas Safir, dengan apa namanya penetrasi internet yang begitu luas sekarang.
Kalau melihat perbelanjaan atau behavior masyarakat Indonesia untuk belanja.
Mereka sekarang lebih konsumtif di online.
Atau memang masih apa namanya, masih pengen ngeliat barang?
Masih pengen merasakan ada pengalaman untuk mencoba barang itu.
Masih begitu nggak sih?
Ya, banyak orang bilang.
Oh, mall-mall nih sebagian mall sekarang sepi.
Karena orang pada belanja online dan lain sebagainya.
Kalau saya bilang bahwa belanja offline dan online.
Itu menemukan semacam titik equilibrium baru atau titik keseimbangan baru.
Di mana orang sekarang belanja offline.
Itu hanya untuk barang-barang tertentu yang dia memang nggak mau belanja online.
Sebagai contoh misalnya bagi sebagian orang.
Membeli barang-barang yang harganya 5, 10.
Juta ke atas.
Sebagian orang itu dia tetap nggak mau online.
Dia tetap harus datang ke toko elektronik misalnya, itu bagi sebagian orang.
Nah, bagi sebagian orang lain.
Kadang-kadang dia tidak berani.
Kalau beli backpack oke.
Tapi kalau misalnya beli celana panjang, celana chino dan lain sebagainya.
Yang cowok-cowok kan lagi ngetren sekarang.
Harganya mungkin cuma 200 ribuan.
Tapi aduh, nomornya gimana ya, takutnya salah dan lain sebagainya.
Jadi bagi beberapa orang beli celana yang butuh nyoba itu dia tetap harus.
Langsung di tokonya, toko fashionnya misalnya.
Jadi saya pikir ini tidak belanja online tidak mengurangi belanja offline.
Tapi membuat belanja offline menemukan titik keseimbangan baru.
Dan saya pikir tiap orang punya pendapat berbeda-beda.
Oke, kalau barang ini saya maunya beli online.
Tapi kalau barang ini saya tetap maunya beli offline.
Jadi penggunaan internet membuat orang punya sikapnya masing-masing.
Terhadap barang apa yang sebaiknya dia beli online maupun offline.
Oke, tapi begini, di Indonesia.
Apa namanya, festival belanja nih banyak banget, Mas.
Ada juga 12.12 hari belanja online nasional yang memang kita inisiasi sendiri.
Nah, memang ini apa pemerintah mendorong masyarakat Indonesia untuk konsumtif?
Nggak menabung gitu?
Iya, saya sih melihatnya bahwa pemerintah bukan mendorong masyarakat Indonesia jadi konsumtif.
Saya melihatnya bahwa pemerintah mendorong para pedagang.
Untuk sering ngasih diskon atau manfaat-manfaat lebih.
Saya melihatnya seperti itu ya.
Jadi saya pikir pemerintah bukan mendorong kita untuk jadi lebih boros.
Tidak, tapi pemerintah mendorong para merchant ini.
Ayolah untuk kali ini kasih ongkir gratis ke.
Untuk kali ini kasih apa namanya.
Beli satu dapat satu lah seperti itu.
Nah, saya pikir ini malah bagus.
Saya malah mendukung hal hal seperti ini.
Dan masalah takutnya orang jadi lebih boros dan lain sebagainya.
Saya pikir itu harus dikembalikan lagi ke orang tersebut.
Apakah dia akan jadi lebih boros apa enggak. Cuma.
Cuma saya kira kalau dengan sering ketemu hal-hal seperti ini.
Masyarakat jadi terbiasa.
Dan masyarakat mungkin awal-awalnya masyarakat melihat bahwa ini kok banyak banget saya boros.
Tapi lama-lama masyarakat akan terbiasa.
Dan sudah bisa menentukan sendiri.
Apakah dia akan membeli karena benar-benar butuh?
Atau karena memang ada promo-promo seperti itu.
Tapi kalau saya melihatnya, saya dukung.
Bagus sekali. Jadi saya mendorong para merchant-merchant ini.
Para pedagang yang punya toko dan lain sebagainya.
Untuk setiap kali, setiap berapa kali dalam per 6 bulan atau per 3 bulan.
Kasihlah manfaat lebih.
Kasihlah gratis ongkir dan lain sebagainya.
Oke, mungkin juga bisa jadi trigger untuk masyarakat bikin toko online-nya sendiri kali ya.
Jadi ada persaingan usaha di Indonesia semakin ramai ya.
Betul, dan ini memancing orang untuk punya UKM baru.
Punya usaha baru dan ya itu dia, mereka yang tadinya karyawan dan lain sebagainya.
Sekarang dia punya, saya punya usaha sampingan, lu jual ini, jual itu.
Kenapa tidak, itu bagus banget.
Oke, baik, terima kasih banyak Mas Safir Senduk sudah bergabung bersama kami di CNN.